Indri berangkat dulu ya.
Susahnya kalau bangun sholat subuh.
Nya aja yang maksa ya.
Itu kan tanggung jawab lo.
Gak bisa dijual.
Bisa buat sarapan.
Tolong bangunin adek kamu.
Cepat.
bisa baju gak
Aduh.
Enggak apa-apa, Mama.
intinya lu sama dia lagi ya
Mama sabar ya.
Tidur terus, ayo jalan.
Cari buah buni.
Buah Buni juga masih tidur kali jam segini.
Ini ukurannya beda.
Ah, duh, padahal kalian udah bantuin mama kayak begini.
Mau bakwan nggak?
Ada acara apa, Ndra?
Tadinya mau dikirim.
Tapi nggak jadi.
Tuh, ukurannya juga beda-beda tuh.
Kebayang buah buni terus.
Kalau gitu mah nggak ngerepotin.
Coba kalau minta buah anggur.
Kudu beli dulu.
Kalau buah buni mah gampang.
Mati di mana?
Di kebun omah lo.
Tempat kamu ngumpet.
Kenapa nggak bilang dari kemarin sih, Bang? Ah.
Enak kok, Mah. Benar.
Hmm.
tapi enak loh ma
Ini bakwan ya.
Indri berangkat dulu ya.
Dari Kak Selvi.